RAT ditindaklanjuti.
Asalnya nakal jadi baik gitu ya. Kayak apa ya?
1979. Berasal dari bahasa Hakka, Choipan berarti kue yang berisi sayuran.
Jadi semuanya balik ya.
Saudara menyebutkan namanya kepada Tuhan, minta pertolongan.
Sudah pasti Food Station akan terus menyelenggarakan kegiatan pasar murah.
Mungkin lu mau kasih sesuatu nih.